Isak tangis Irfan pecah usai mengucapkan ijab kabul untuk mempersunting sang kekasih menjadi istrinya.
Di depan penghulu yang membimbingnya di Mako Polsek kawasan Pelabuhan Samarinda, Kalimantan Timur, Senin kemarin.
Sebelumnya Irfan ditangkap petugas Polsek Pelabuhan yang sedang melaksanakan razia di kawasan Pelabuhan Samarinda pada 28 Juni lalu.
Petugas mendapatinya membawa sabu-sabu sebanyak dua poket seberat 1,09 gram. Unit 3 Pasar Pagi. KP3 Pasar Pagi.
Akibat kejadian ini, pesta pernikahan yang rencananya digelar usai Idul Adha pada Juni lalu terpaksa ditunda.
Beruntung bagi Irfan, kedua orang tua sepakat melanjutkan pernikahan meski harus digelar di kantor polisi.
Dengan modal uang Rp50.000 sebagai mas kawin, Irfan kemudian menikahi sang gadis pujaan di halaman Mako Polsek kawasan Pelabuhan.
Di depan perwakilan keluarga dan aparat kepolisian.
Ayah Irfan pun mengaku bahagia anaknya tetap bisa menikah meski tengah terjerat kasus hukum.
Bahagia Pak, bahagia. Terima kasih banyak kepada Bapak Kapolsek, kepada Bapak Polisi KP3 Pasar.
Bagi Samarinda, terima kasih banyak. Kami yang di
Sini untuk menikahkan anak saya yang bernama Irfan. Sementara itu, Irfan mengaku sedih dan
Menyesal atas perbuatan yang dilakukannya. Oh ya, sedih ya. Ya, karena tidak seperti biasanya, Pak. Pernikahan biasanya. Jadi rencana ke depannya ini gimana, Bang? Rencana ke depannya tidak lagi, Pak, mau memakai narkoba ataupun pengen berubah lagi, Pak. Oh, siap. Pesan saya buat yang masih orang-orang pemakai, Pak, lebih baik berhenti, Pak.
Wakapolresta Samarinda AKBP Eko Budiarto mengatakan bahwa pernikahan tersebut atas dasar kemanusiaan.
Polresta Samarinda sudah beberapa kali memberi izin tahanan untuk menikah.
Pernikahan itu dilaksanakan atas dasar.
Kemanusiaan.
Siap. Dekan itu yang mudah-mudahan semua. Tapi tetap juga pertanggungjawaban atas hukuman itu harus.
Usai ijab kabul, kedua mempelai ini hanya bisa saling berpelukan di depan pintu sel tahanan.
Sang istri pun harus bersabar menunggu Irfan yang terancam hukuman penjara 4 hingga 12 tahun.
Suryatman, Samarinda, Kalimantan Timur.